Nanti aku coba deh, Ma.
Aku coba untuk bicara dengan Elsa.
Benar ya, No.
Mama senang loh kalau kamu mau usahain.
Ya kalau bisa sih no.
Karena biar gimana pun.
Elsa itu kan bisa bantu kamu.
Supaya Jessica nanti mau kerja sama.
Sama kamu, itu intinya.
Saya harus cari keluarganya.
Ya ampun Sienna, apa-apaan sih?
Orang lagi tidur kok diginiin.
Lo tuh udah 2 hari ya, Sa, nginep di rumah gue.
Tidur gratis, makan gratis, minum gratis.
Terus progresnya mana?
Tapi gue lagi tidur, kenapa harus dicipratin kayak gini coba?
Kalau sampai hari ini lo gak ada progresnya.
Lo silahkan cabut dari sini.
Lo tuh gak ngerti-ngerti apa gimana sih?
Al itu gak bisa diburu-buru, Sienna.
Yang ada lo keenakan tinggal di sini, tau nggak?
Pokoknya kalau hari ini lo gak ada kabar.
Gue udah capek nampung orang curang kayak lo.
Mulai hari ini tolong ya.
Lo jangan minta bikinin sarapan.
Atau makanan apa pun sama Mbak.
Rumah gue itu bukan hotel.
Nggak ada makanan gratis di sini.
Kalau di hotel.
Lo pasti bayar kan? Apa sih?
Saya sudah cari tahu tentang keberadaan Mbak Elsa.
Mbak Elsa sekarang sedang ada di tempat Mbak Sienna.
Pak Angga yang membantu pencarian itu, Pak.
Kemarin Papa Surya sama Mama Sarah juga udah duga sih.
Feeling mereka Elsa tuh ada di rumahnya si Sienna.
Malah sempat minta nomornya Sienna sama Andin.
Cuman ditahan sama Andin.
Takutnya kalau Papa Surya tanya ke Sienna.
Elsa ngerasa diperhatiin lagi.
Nanti buat masalah lagi.
Makanya Andin minta saya buat.
Minta tolong sama kamu buat cariin infonya.
Pak Surya dan Bu Sarah.
Lebih tenang lagi, Pak.
Karena kan sekarang udah jelas.
Kita udah tahu Mbak Elsa di mana sekarang.
Orang kita yang ada di lapas.
Udah ada info apa?
Udah saling ngobrol belum mereka?
Itu dia, Pak.
Sejauh ini Ricky belum membuka diri, Pak.
Tapi orang yang kita suruh.
Sedang mengusahakannya, Pak.
Tolong dimantau terus ya.
Tolong kamu cari tahu.
Orang yang terdampar bareng sama saya di pulau ya.
Saya harus ketemu sama keluarganya.
saya harus mencari tahu alamat rumahnya
Saya minta tolong ya.
saya harus mencapai semua pesan
ya ya baik pak
makasih ya ren
Yang soal kemungkinan-kemungkinan itu, Pak.
Kalau orang yang kamu benci.
Atau orang yang kamu gak sangka itu jadi penolong kamu.
Ya, kalau kita bicara kemungkinan kan pasti.
Ada persentasenya, Ma.
Bisa jadi benar, bisa jadi tidak.

ya mungkin karena

Kan besar, no.
Hubungan.
Sama Elsa nggak baik.
Karena aku nggak pernah memikirkan kalau.

Harus minta bantuan dari Elsa.
Segala.
Mungkin dengan aku tidak terlalu menganggap.

justru membuat aku jadi
Justru membuat aku jadi.
Tidak bisa melihat peluang kemungkinan kemungkinan itu, Ma.
Ya siapa tahu ternyata.
Kemungkinan yang akan terjadi.
kemungkinannya akan terjadi
Bisa dengan bantuan Elsa.
Nah, itu mama.
Senang kamu berpikiran kayak gitu.
Bagus itu.
Kalau kamu udah nyadarin hal itu.
Mama sih seneng banget.
Banget ya.
Nanti aku coba.
Aku coba untuk bicara dengan Elsa.
Bener ya, No.
Ya.

senang kalau kamu mau usahakan
Usahain.
Ya, kalau bisa sih, No.
Karena biar gimana pun.
Elsa itu kan bisa bantu kamu.
Supaya Jessica nanti mau kerja sama sama kamu.
Minta sih ke kamu.
Tolong deh kamu.
Ya, sedikit fleksibel.
Kamu harus lebih menghargai.
Elsa lah.
Ya, kita nggak boleh merasa kita lebih hebat.
Lebih tahu semuanya.
Ya, ada saatnya.
mungkin harus membutuhkan dia juga

Karena jalan dari Allah tuh bisa dari mana aja, Noh.
Udah semangat dong saya.
Kamu mau hubungi dia kan?
Ya, aku coba.
Kamu belum berubah pikiran loh.
Nanti berubah lagi.
Udah siap nih.
Hari ini kan ada acara pandemi.
nanti ada petas nih
Nanti ada pentas seni.
Dan juga acara masak-masak sama teman.
Pokoknya banyak deh.
Seru banget nih.
Nanti mama sama papa ke sana ya.
Tapi kita berangkat sekolahnya duluan.
Kok jadi
jadi begini mukanya

Karena Rena kan harus mempersiapkan semuanya.
Rena jadi pohonnya terus.
Pokoknya nyiapin semuanya deh gitu.
Aku anterin sekolah aja yuk.
Naik motor lagi mau nggak?
Terus sama helmnya ya.
Ya, siap Pak Bos.
Berarti aku nggak bisa diajak dong.
Sengaja ya, supaya nggak bisa deket-deketan sama aku.
Saya sebenarnya pengen dengar juga alasan dari.

Dia akan diam aja.
Tolong disiapin, Mir.
Kamu seneng banget naik motor ya?
Ambil jaketnya dulu ya. Ya. Ya, bentar ya.
Already duck. Ada Askara.
Kakak mau pentas loh.
Nonton pentas kakak ya? Hmm?
Kok ngelap-ngelap meja?
Gak bikin sarapan?
Gak ada sarapan.
Gitu.
Saya tumben banget nih pagi-pagi lapar.
kok diem sih saya tanya

Kopi atau teh gitu nggak ada?